Menjelang Hari Raya Idul Fitri, sejumlah masyarakat mulai melakukan mudik menggunakan beberapa layanan.
Salah satunya adalah kereta api jarak jauh.
Namun untuk dapat mengikuti perjalanan mudik menggunakan kereta,
Masyarakat dengan usia 18 tahun ke atas wajib vaksin booster.
Pengguna jasa layanan kereta api jarak jauh yang melakukan perjalanan mudik.
Perlu memperhatikan beberapa persyaratan yang harus dipenuhi.
Salah satunya mengenai vaksin.
Seperti Widya Ningsih, seorang pemudik yang akan melakukan perjalanan menuju Malang ini mengatakan.
Baru mengetahui bahwa harus vaksin booster untuk dapat menaiki kereta api jarak jauh.
Karena persyaratan penumpang kereta harus booster ternyata.
Kirain mah udah enggak ya, ternyata masih berlaku vaksin booster.
Alhamdulillah gratis tadi, gratis.
Termasuk udah pasti penumpang kereta.
Terus diduluin yang mana yang kereta yang mau berangkat diduluin gitu.
Alhamdulillah sih tadi lancar, nggak berjubel sih.
Aturan vaksin yang berlaku untuk pengguna jasa kereta adalah:
Masyarakat dengan usia 18 tahun ke atas diwajibkan untuk vaksin booster.
Lalu, bagi yang berumur 13 hingga 17 tahun diwajibkan untuk sudah vaksin kedua.
Dan bagi anak-anak berumur 6.
Hingga 12 tahun.
Jika belum melaksanakan vaksinasi, tetap boleh melakukan perjalanan.
Asalkan saat perjalanan didampingi oleh orang dewasa yang memenuhi persyaratan.
Dan kita lakukan terus-menerus informasi kepada pengguna.
Agar tidak melupakan persyaratan yang menjadi ketentuan pada saat akan menggunakan KA jarak jauh.
Yakni persyaratan vaksin.
Itu masih menjadi persyaratan untuk dapat menggunakan KA jarak jauh ya.
Jangan sampai karena tiket di masa angkutan Lebaran ini cukup sulit didapatkan.
Jangan sampai yang sudah dapat tiket.
Tapi batal melakukan perjalanan.
Tidak dapat melakukan perjalanan karena tidak dapat memenuhi persyaratan.
Layanan vaksin yang berada di Stasiun Pasar Senen ini dilakukan oleh petugas kesehatan dari PT KAI Daop 1 Jakarta.
Dan sudah memulai pelayanan dari jam 8 pagi hingga 12 siang.